Kenapa botol kecap bisa di sini ya?
Ngapain kamu di sini juga?
Kebetulan lagi ada urusan tadi.
Terus nggak sengaja ketemu sama tante.
Sama anak tante juga.
Kita makan bareng aja yuk.
Oh, ya boleh.
Kebetulan saya. Siapa yang lo
Kerupuk kulit sama ibunya.
Apa mungkin ibunya si kerupuk kulit ini?
Perempuan yang lagi deket sama papa.
Kalau papa udah tahu kerupuk kulit.
Anak dari perempuan yang lagi dekat sama papa.
Papa nggak mungkin bakal mau ketemu.
Mungkin mereka memang lagi makan di sini.
Apa mungkin dia.
Sebenarnya tadi aku sudah sampai restoran.
Tapi ada urusan mendadak yang tidak bisa aku tunda.
Sampaikan juga sama anak kamu ya.
Nanti akan aku jelasin semuanya sama kamu.
Dan pertemuan kita juga kita atur ulang kembali aja.
Nanti kita atur lagi ya pertemuannya.
Jadi dong. Nanti biar kita atur lagi.
Kan? Kita.
Mau ke mana ya dia?
Kamu pesen lagi nggak ini?
Tapi setengah porsi aja.
Ya kan berdua sama ibu.
Itu bukannya temen kamu, El?
Wih, gue dipanggil sama ibunya kerupuk kulit.
Bisa jadi kesempatan nih.
Kenapa botol kecap bisa di sini ya?
Ngapain kamu di sini juga?
Kebetulan lagi ada urusan tadi.
Terus nggak sengaja ketemu sama tante.
Sama anak tante juga.
Kita makan bareng aja yuk.
Oh, ya boleh.
Kebetulan saya. Siapa yang lo nyuruh duduk sini?
Loh, El ini kan temen kamu, gak apa-apa.
Nyokap lu tuh tau banget gue tau.
Lu nyuruh gua ke sini.
Buat pakai baju couplean begini.
Kita kan udah resmi pacaran.
Apa salahnya sih kita pakai couplean kayak gini?
Ya nggak gitu juga kali.
Yaudah, yuk duduk yuk.
Gak usah, gue berdiri aja.
Ih, duduk yuk.
Lagian lu kenapa sih pakai niat banget bikin bikin baju begini?
Iya, emang kenapa sih?
Kan kita udah resmi pacaran.
Lagi juga aku pengen pasang foto kenangan kita.
Pas lagi baru jadian.
Eh, nggak usah, Wi.
Gak usah foto-foto ah.
Ih, masa sama pacar sendiri malu?
Masa gak senyum sih?
Ini udah senyum, Wi.
Mau senyum gimana lagi?
Tangan kamu kaku banget sih.
Ih, kamu peluk aku aja.
Gak usah lah, gak enak dilihat orang.
Ya gak apa-apa sih.
Kamu itu kan pacar aku.
Lagi sah-sah aja.
Ini juga bukan di sekolah kok.
Ya gak enak, Wi.
Gak bisa, kaku tangan gue.
Eh, kamu aja deh yang megang. Emang.
Tadi jelek kamu yang megang? Iya.
Kurang deh.
Coba tangan.
Coba sekali lagi, sekali.
Udah banyak, Dewi.
Ya ampun, ini lucu banget.
Itu lihat tuh, kamu kalau senyum tuh cakep banget tau.
Aku pengen upload nih kayaknya ini.
Gak usah, Wi. Buat apa gak usah.
Kamu kan pacar aku.
Jadi suka-suka aku dong.
Ya buat apa?
Jadi biar kita samaan.
Buat apa sih?
Gak usah lah.
Ih, kok gak usah?
Kita kan pacaran kan?
Jadi gak apa-apa lah kamu upload aja.
Ngapain? Gak usah lah.
Ih, kenapa sih?
Nggak usah, Nggak usah. Ya udah sini aku uploadin. Sini. Ih.
Emang kenapa sih? Apa salahnya sih kalau kamu ngupload juga? Lagian kan.
Sakit hati banget kalau ngeliat posting.
Ini. Apalagi gue belum pernah upload foto sama dia sama sekali di sosmed. Tapi mungkin ini salah satu cara supaya.
Arin percaya kalau gue pacaran sama.
Andai aja hubungan Rara sama Opa Davin gak backstreet.
Rara jadi kangen Opa Davin deh.
Rara cek Instagramnya aja deh.
Nyebelin banget deh si Dewi.
Manfaatin banget jadian sama Opa Davin.
Rara aja pacar sahnya belum pernah.
Bel, ngapain sih, Bel?
Kepo banget sih.
Orang lagi main HP.
Ya elah, coba lihat dong.
Sih lagi.
Rin, lo harus lihat ini.
Ih, pantesan aja sih Davin gak pernah update soal Rifki.
Jadi dia sama Rara putus.
Gue keluar dulu ya.
Om jadi repot datang malam-malam ke sini gara-gara.
Arin, Om juga mengerti.
Papa sama mama kamu juga sudah ngabarin Om.
Tapi kayaknya Arin beneran bosen deh, Om, di sini.
Apalagi gak ada yang peduli sama Arin.
Arin, kamu jangan berpikiran seperti itu.

Nanti kamu malah tambah sakit.
Kan ada Om, Rifki, dan teman-teman dekat kamu.
Enggak, pokoknya Arin pengen pulang malam ini juga, Om.
Jangan, Arin. Kamu kan belum sepenuhnya pulih.
Kamu harus tetap dirawat di sini ya, Om mohon ya.
Paling tidak sampai rumah sakit mengizinkan kamu untuk pulang.
Apa gunanya aku sembuh, Om?
Aku sembuh pun gak akan bikin Rifki peduli sama aku.
Dia tetep ninggalin aku.
Iya, Ren. Om janji, Om akan bujuk Rifki sekali lagi, ya.
Tapi Arin gak yakin deh Om bisa bujuk Rifki sampai mau nemenin Arin.
Om juga gak nyangka.
Kenapa Rifki itu seperti itu? Susah diatur.
Dia kok tega-teganya ninggalin kamu karena perempuan itu.
Om berjanji, Om akan berusaha semaksimal mungkin untuk menepati janji Om.
Begitu juga Rifki.
Sekarang kamu yang sabar dulu ya.
Dan kamu tetap mau dirawat di sini ya.
Kan ini demi kesehatan kamu juga.
Lain kali jangan lempar-lempar handphone ya.